Tabrakan beruntun terjadi di kawasan Jalan MT Haryono atau turunan Mazda Kalimantan Timur.
Dua mobil minibus dan dua kontainer rusak berat akibat kecelakaan ini.
Tabrakan beruntun terjadi di kawasan Jalan MT Haryono, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Kecelakaan beruntun melibatkan dua truk pengangkut kontainer dan dua mobil jenis minibus.
Menurut salah satu seorang supir, kecelakaan beruntun terjadi saat kondisi jalan turunan tersebut macet.
Namun truknya sudah tidak mampu melakukan pengereman sehingga menabrak sejumlah kendaraan di depannya.
Penyebab pasti kecelakaan masih didalami penyelidikan oleh pihak kepolisian.
Antara dua kendaraan yang bermuat kontainer dengan menabrak kendaraan di depannya, mobil Embryo dan mobil Avanza.
Untuk korban jiwa nihil, ini berupa material.
Kalau penyebabnya ini kami masih melakukan penyidikan. Kami
Kemungkinan masih.